Sementara itu, FPI akan melakukan upaya hukum ke Komnas HAM agar insiden bentrokan antara polisi dan FPI di Tol Cikampek diselidiki secara independen.
Sekretaris Umum Front Pembela Islam, Munarman, membantah anggota FPI memiliki senjata api dan senjata tajam.
Munarman meminta Komnas HAM menyelidiki insiden di Tol Cikampek yang menewaskan 6 anggota FPI.
Terlebih lagi hingga saat ini, pihak keluarga belum bisa menemui jenazah.
Kami masih bersabar dengan menggunakan upaya mekanisme hukum, ya, yaitu akan berupaya melaporkan ini ke Komnas HAM.
Karena ini kita sebut pelanggaran HAM.